Faktor yang paling utama tentu dari bulan sabitnya sendiri.
Sejauh ini ada beberapa faktor sih yang bisa menyebabkan hilal tidak terlihat di Bosscha ini. Nah,
Faktor yang paling utama tentu dari bulan sabitnya sendiri.
Apakah terlalu dekat dengan matahari sehingga terlalu tipis untuk bisa diamati?
Yang kedua, yang paling mempengaruhi adalah faktor cuaca.
Jika semisal sudah jauh dari matahari dan tebal bulan sabit sudah cukup.